Nah, tapi kita tidak tahu.
Seberapa banyak anak ini.
Kan dia bisa terbuang lewat air kencing.
Sudah 2 hari kejadiannya memang waktu itu.
Di hari Rabu kejadiannya.
Untuk masa observasi. Balita tadi malam.
Kami anamnesa dan juga.
Kami lakukan pemeriksaan.
Fisik, tes darah.
Dan memang benar bahwa.
Ada zat terlarang.
Di dalam darah anak tersebut.
Untuk kondisi saat ini.
Anak ini saat ini sudah berangsur.
Sudah mau makan dengan normal.
Untuk keadaan beberapa hari ke depan.